Masyarakat di sejumlah wilayah di Indonesia menggelar aksi keprihatinan dan kecaman terhadap serangkaian aksi teror yang terjadi di Depok dan Surabaya.
Mereka menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya, memanjatkan doa, dan menyalakan lilin.
Lagu Kebangsaan Indonesia Raya dinyanyikan ratusan warga lintas agama di Cirebon, Jawa Barat, Senin malam.
Mereka menggelar aksi penyalaan lilin dan doa bersama bagi korban serangan teroris di Depok dan Jawa Timur.
Dilakukan pula pembubuhan tanda tangan sebagai bentuk solidaritas antar agama dan suku.
Peserta aksi mengutuk keras tindakan yang dilakukan teroris dan mendukung kepolisian untuk segera menindak teroris hingga hilang dari tanah air.
Sejumlah petugas bersenjata lengkap juga tampak melakukan pengamanan ketat dalam kegiatan doa bersama ini.
Pada Senin malam, ratusan warga yang tergabung dalam puluhan organisasi masyarakat menggelar aksi menyalakan 1.000 lilin di halaman Tugu Monumen Jayandaru Alun-Alun Sidoarjo.
Penyalaan lilin sebagai simbol bahwa warga Sidoarjo mengecam keras tindakan bom bunuh diri yang terjadi di kawasan Sidoarjo dan Surabaya.
Peserta aksi juga mendukung penuh kinerja aparat keamanan untuk memberantas para teroris yang meresahkan masyarakat Indonesia.
Jangan lengah, jangan lengah, jangan lengah, mari tetap.
Terus berbela diri untuk melawan terorisme.
Warga di Manado juga melakukan aksi solidaritas bagi korban serangan bom.
Mereka menyalakan cahaya baik dari ponsel maupun lilin sebagai simbol perlawanan terhadap teroris.
Peserta aksi terdiri dari masyarakat, sejumlah ormas adat, mahasiswa, dan tokoh agama.
Aksi yang dilakukan pada Senin malam ini membuat ruas jalan Pierre Tendean tersendat.